Sebanyak 22 orang termasuk 18 anak-anak tewas dalam serangan udara militer Israel di kota Rafah, Gaza Selatan.
Suasana duka meliputi warga kota Rafah, Gaza Selatan saat menyaksikan belasan anak-anak yang tewas.
Akibat serangan udara militer Israel di kota itu.
Serangan oleh militer Israel ini terjadi setelah pemerintah Amerika Serikat.
Menyetujui paket bantuan sebanyak 26 miliar dolar Amerika Serikat.
Termasuk 9 miliar dolar Amerika Serikat bantuan kemanusiaan untuk Gaza.
Sampai dengan saat ini akibat perang Israel dan Hamas,
Sekitar 80% warga telah mengungsi ke wilayah pesisir dan terancam bencana kelaparan.